Walaupun Indonesia sejauh ini tidak dapat meloloskan satupun atlet taekwondo ke Olimpiade 2016.
Namun bendera merah putih tetap akan berkibar di arena Taekwondo Olimpiade 2016 di Brasil.
Ya, hal ini karena berkat Raha Dewineta, yaitu wasit wanita asal Indonesia yang lolos seleksi untuk memimpin pertandingan cabang olahraga taekwondo di Olimpiade nanti.
Pencapaian Rahadewi Neta cukup istimewa karena Neta adalah wasit wanita pertama dari Indonesia yang dipercaya untuk memimpin pertandingan sekelas Olimpiade.
Wanita berusia 32 tahun ini menyisihkan sekitar 500 wasit lainnya dari seluruh dunia sebelum akhirnya terpilih menjadi salah satu dari 30 wasit taekwondo internasional yang akan bertugas di Brazil nanti.
Nah, Neta yang juga merupakan mantan atlet taekwondo nasional ini akan berangkat ke Rio de Janeiro pada tanggal 13.
Agustus mendatang.
Ia akan memimpin pertandingan cabang olahraga taekwondo yang akan digelar mulai tanggal 17 hingga
20 Agustus mendatang. Buat Rahadewi Neta yang akan memimpin cabang bela diri taekwondo.
Dan saat ini sudah hadir di Studio 2 CNN Indonesia, wasit wanita Indonesia yang akan bertugas di Olimpiade 2016 di Rio de Janeiro, Brasil, Rahadewinta.
Neta.
Oke, Mbak.
Iya, terima kasih.
Berhasil masuk sebagai wasit Indonesia wanita pertama yang ada di Olimpiade.
Prosesnya pasti panjang sekali itu ya.
Iya, prosesnya panjang dari tahun lalu bulan April pemanggilan seleksi.
April tahun lalu.
April tahun lalu.
Berarti ya? 2015.
Pemanggilan seleksinya ada di Fujairah, di Manchester, di Turki, banyak negara.
Dari satu persatu itu tahap bertahap.
Itu mulai dari banyak dikurangin, dikurangin sampai hingga tersisanya yang 30 orang itu yang bertugas nanti di Brazil.
Sebelumnya ada berapa ini?
Kalau saya karena hanya di Asia, tapi itu terjadinya terpisah karena tiap benua lain seleksinya.
Tapi dari Asia aja waktu itu ada 100 referee dari 64 negara bagian benua Asia aja gitu.
Itu awalnya bagaimana sih Mbak Neta ketika diminta untuk ikut seleksi itu seperti apa prosesnya?
Tadinya juga saya nggak tahu waktu pas loh dapat panggilan ini apa ini gitu kan.
Karena nggak pernah sebelumnya, baru pertama banget.
Terus nanya-nanya sama master yang sudah pernah sebelumnya, nanya, oh itu panggilan untuk seleksi olimpiade.
Jadi kalau kamu dari sebelum-sebelumnya pengalaman kamu itu ranking 1 sampai 100 dunia, kamu akan dipanggil ngikutin seleksi ini.
Saya sendiri nggak nyangka karena nggak pernah ngecek ranking sendiri.
Kalau sekarang sudah 1 ke 30 itu.
Kemarin waktu pas tes terakhir di Moskow, saya peringkat keempat.
Oh wow, dari Indonesia peringkat keempat.
Tapi sebelumnya ada nggak sih dari Indonesia yang juga?
Referee yang sebelumnya ada dari tahun 2008 Olimpiade Beijing, ada juga referee laki-laki mewakili Indonesia tapi warga negara Korea.
Hanya Mbak Neta ini wanita pertama begitu kan ya.
Mbak, awalnya bisa jadi wasit taekwondo itu seperti apa sih?
Mungkin waktu jadi atlet ngelihat wasit itu keren pakai dasi gitu.
Sedangkan kita letak latihan pakai kaos oblong gitu ya. Kayaknya enak gitu.
Terus kayak apa ya, mungkin dari yang lain belum ada yang ngawalin, terutama saya ngeliat sendiri di nasional aja.
Dulu waktu saya zaman jadi atlet nggak ada wasit yang perempuan, hanya satu dua gitu, segelintir yang benar-benar punya keberanian gitu.
Dari perempuan, oh iya boleh gitu.
Jadi saya ngikutin seminarnya nasional, kemudian ngikutin seminarnya internasional seperti itu.
Akan segera bertugas di Olimpiade, ini ada beban nggak sih?
Beban banget ya.
Ini pertama, maksudnya dari induk organisasi dunia bilang kalau ini itu topnya event gitu.
Nggak ada lagi di atas Olimpiade.
Jadi kamu jangan berbuat salah.
Semua yang kita edukasi ke kamu itu harus benar-benar kamu.
Terapkan gitu di lapangan gitu, nggak ada yang miss makanya.
Dan kamu dari setahun kemarin sampai detik ini kamu terpilih karena kamu memang best of the bestnya referee in the world.
Jadi itu beban banget.
Saya sih yakin sampai detik ini masih ada scoring test, latihan juga untuk istilahnya.
Rules itu semua dari artikel 1 sampai artikel terakhir itu udah benar-benar udah di luar kepala.
Karena itu penting banget pas kondisi panik.
Pertandingan kan cepet banget.
Itu blank yang buat kita itu yang kadang apa ya, pressure sendiri.
Jadi tuh kayak mengingat beberapa tahun silam Olimpiade itu banyak kasus yang kayak gitu.
Jadi wasit sendiri nggak nguasain.
Makanya yang sekarang terjadi dari 2012 London sampai sekarang itu terjadi seleksi yang proses berat banget supaya tidak terjadi seperti itu lagi.
Karena dulu taekwondo nginget ini kan ada terjadi protes.
Kemudian dibilang nggak fair gitu.
Dari Indo Organisasi Dunia WTF itu membuat sepak terjang baru.
Jadi semuanya sudah diakomodir untuk terjadi benar-benar fair untuk seluruh dunia gitu.
Nah, bicara tentang itu.
Kita ingin bertanya juga.
Kok hanya wasitnya aja yang lolos ke Olimpiade, tetapi atletnya tidak lolos ke Olimpiade.
Iya, sebenarnya potensi atlet kita itu ada.
Tapi ya mau ngomongin masalah ini karena ada terpecahnya organisasi.
Jadinya mungkin kurang fokus untuk benar-benar membina atlet.
Sedangkan atlet sendiri itu butuh uji coba banyak banget.
Yang sepertinya cuma satu dua kali kirim, oh sudah, ini sudah cukup tryout.
Kemudian berangkat ke kualifikasi gitu.
Itu kurang gitu.
Sedangkan saya kemarin ngalamin seleksi menuju ke Olimpiade ini ada 12 event yang resmi.
Saya jadi wasit bertugas.
Dan ketemu atletnya itu itu aja yang nanti saya akan temuin di Olimpiade nanti gitu.
Misal satu kategori ada 16 orang gitu.
Ya itu lagi dia satu bulan ketemu saya di dua negara ya dia tanding lagi gitu.
Sedangkan atlet kita mungkin butuh diberi istilahnya wawasan.
Edukasi yang efisien teknik dengan peraturan yang terbaru.
Iya, body protector yang elektronik, headguard dengan elektronik.
Dari akurasi dia tendangan, level power tendangannya.
Benar-benar kerja keras dari pemerintah maupun organisasi.
Sedangkan saya sendiri di UT Pro membina ini udah dari jauh, tapi masih belum ada kesempatan gitu untuk bisa mewakili Indonesia sendiri.
Jadi masalah persiapan yang kurang juga begitu ya.
Semoga nanti ke depannya Indonesia bisa maju ya.
Karena ada perpecahan begini mungkin pemerintah bisa turun tangan untuk memberikan jalan.
Lagi supaya bersatu.
Mbak Neta kasih inspirasi dong.
Pada sekarang kan udah masuk ke Brasil.
Sayang banget untuk atlet yang potensi besar kan.
Setuju, setuju, Mbak Neta.
Banyak.
Semoga bisa membawa nama Indonesia juga.
Tanggal 13. Tanggal 13 sebentar.
Terima kasih banyak ya, Neta ya.